Gawat, Empu Tong Bajil dan Dewi Sambi.
Ke mana maling itu pergi?
Mereka berhasil lolos, Nyai.
Ke arah mana dia lari? Hah?
Aku benar-benar tak sabar.
Menunggu tibanya waktu pagi.
Aku harus segera menuju.
Sumungkel untuk menemui Palastri.
Rai Hanggareksa.
Hari ini latihan cukup sampai di sini.
Terima kasih, Kakang.
Ketika guru mengajari jurus ini.
Rasanya sulit sekali.
Sampai-sampai aku menyerah.
Di tangan Kakang yang telaten.
Akhirnya aku bisa menguasai jurus ini.
Guru akan senang sekali.
Karena para muridnya.
Sudah bisa menguasai.
Yang beliau ciptakan.
Muridnya bertambah satu lagi.
Bisa menguasai jurus Naga Puspa.
Dan kamu Rai Hanggareksa.
Yang mengajari Kamandanu jurus itu.
Mau kabur ke mana kau sekarang?
Tempat ini sudah kami kepung.
Dia itu adalah Kamandanu.
Angkatlah aku menjadi muridmu, Paman.
Ajari aku ilmu kanuragan.
Satu jurus yang aku ajarkan untukmu itu sudah cukup.
Untuk menjadikan kamu seorang jagoan yang tak terkalahkan.
Dan kamu tidak bisa dikalahkan oleh siapa pun.
Aku tidak mau hanya menjadi jagoan kampung, Paman.
Banyak hal yang ingin aku lakukan.
Untuk menolong rakyat yang lemah.
Itu artinya kamu coba-coba untuk melawan pemerintahan.
Kamu berani melawan kerajaan?
Kalau memang mereka semua tidak bisa berbuat adil.
Sama seperti yang terjadi di Kurawan.
Ditindas oleh penguasanya sendiri.
Pajak dipungut dengan paksa.
Atas penderitaan rakyat.
Ini semua harus bisa dilawan, Paman.
Dan karena itulah, aku butuh menjadi kuat.
Jadi aku mohon pada Paman.
Angkatlah aku menjadi muridmu.
yang menjaga diri
Gawat, Empu Tong Bajil dan Dewi Sambi.
Ke mana maling itu pergi?
Mereka berhasil lolos, Nyai.
Ke arah mana dia lari?
Aku benar-benar tak sabar menunggu tibanya waktu pagi.
Aku harus segera menuju Jasumungkal untuk menemui Palastri.
Apakah benar Kakang Kamandanu menjalin hubungan dengan Palastri?
Seperti yang disebutkan Kakang Dwi Pangga.
Ada apa ini?
Malam-malam begini kalian datang ke sini.
Apakah ada maling bersembunyi di rumah ini?
Tidak ada maling di rumah ini.
Siapa saja penghuni di rumah ini?
Aku hanya tinggal bertiga.
Dengan dua anakku ini.
Nari Rati dan Julung Pujut.
Istriku sudah meninggal dunia.
Tidak ada orang lain lagi di sini. Aku tidak percaya. Mungkin.
Kakang Ranubaya muncul lagi setelah puluhan tahun menghilang dari dunia persilatan?
Kami tahu ini adalah rumah Empu Hanggareksa. Izinkan kami masuk dan memeriksa ke dalam. Sebab ini adalah perintah Gusti Adipati Kurawan. Hadapi aku! Ada masalah apa ini?
Mereka prajurit Kadipaten, Romo. Mereka memaksa menggeledah rumah kita. Betul, seperti yang dibilang anak saya. Ampun, Empu. Kami hanya
Menjalankan perintah. Malam ini ada pencuri yang menyatroni.
Gudang Kadipaten. Silakan kalian geledah dan cari malingnya.
Tapi dengan cara yang sopan.
Romo, kenapa mereka dibiarkan masuk?
Biarkan saja mereka masuk.
Dan tidak akan menemukan malingnya.
Sepertinya Romo tahu siapa maling itu.
Aku
selain tidak adaair
kita sudah tahu